Inak Dusik, warga desa Pelambi, Kecamatan Praya Barat Daya,
Kabupaten Lombok Barat harus dilarikan ke Puskesmas Desa Dare.
Pada Rabu pagi 1 Desember kemarin.
Ia menderita sejumlah luka di sejumlah bagian tubuh.
Diduga akibat dianiaya oleh AS suaminya menggunakan senjata tajam.
Akibatnya, Ina harus mendapatkan 50 jahitan.
Menurut penuturan tetangga korban, sebelum dianiaya,
Ina dan suaminya sempat bertengkar hebat.
Pada Selasa malam 30 November lalu.
Usai bertengkar, AS memilih pergi dari rumah.
Namun pada Rabu dini hari,
Tiba-tiba pelaku pulang ke rumah dan langsung menganiaya korban.
Tiba-tiba mau menjelang subuh, pulanglah dia.
Langsung ketemu sama istrinya, langsung gitu dia tebas.
Gitu informasinya yang di sana tadi.
Kejadian ini langsung dilaporkan aparat desa Pelambu.
Pelaku berhasil ditangkap polisi saat bersembunyi di dapur rumahnya.
Pelaku kemudian digelandang ke Mapolres Lombok Tengah.
Untuk menjalani pemeriksaan intensif.
Karena ini adalah sifatnya KDRT kan.
KDRT itu kan delik aduan.
Jadi terkait dengan masalah proses hukumnya bagaimana.
Nanti kan ya kalau memang kedua belah pihak dalam arti suami istri.
Mau mencabut pengaduannya.
Silakan saja, karena ini kan terbitnya delik kedua.
kan seperti itu
Pelaku.
Saat ini masih ditahan di Mapolres Lombok Tengah.
Dari hasil pemeriksaan awal oleh polisi diketahui,
Pelaku kerap bertengkar dengan istrinya hingga berujung penganiayaan.
Karena dilatar belakangi masalah ekonomi.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.